Ditemui usai menghadiri upacara Hari Kebangkitan Pancasila,
Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan HAM Wiranto menjelaskan.
Masalah pengadaan 280 pucuk senjata dan lebih dari 5.900 butir peluru impor asal Bulgaria.
Bukan untuk konsumsi publik.
Wiranto menyatakan hal ini dengan didampingi Panglima TNI Gatot Nurmantyo.
Dan Kapolri Tito Karnavian.
Wiranto menjelaskan dan menegaskan bahwa masalah ini akan diselesaikan.
TNI, Polri, BIN, Pindad, dan institusi terkait.
Ya, dan saat ini sudah ada produser lapangan kami Angga Dwi Putra.
Di Monumen Pancasila Sakti, Lubang Buaya, Cipayung, Jakarta Timur.
Terkait dengan stand alone grenade launcher, ini sebenarnya senjata seperti apa?
Dan peruntukannya untuk apa?
Ya, selamat malam Olivia. Memang saat ini polemik yang sedang berkembang.
Terutama ketika datangnya sebanyak 280 pucuk senjata di Bandara Soekarno-Hatta.
Memang dari informasi yang saya dapatkan dari laman pembuat dari stand alone grenade launcher tersebut.
Disebutkan bahwa senjata tipe ini adalah tipe sebuah pelontar granat yang bersifat mandiri.
Artinya dia tidak harus menempel pada senjata lainnya.
Dan memang hanya dengan kecepatan yang rendah namun tergantung isi amunisinya.
Jika memang diisi dengan gas air mata misalnya tentu saja tidak akan membahayakan.
Atau misalnya dengan diisi dengan gas yang hanya untuk membubarkan massa.
Misalnya kerumunan massa pada suatu bentuk, misalnya ada demonstrasi masyarakat seperti itu.
Tentu saja hal ini tidak menjadi masalah. Namun ketika SAGL atau senjata.
Atau pelontar granat mandiri ini diisi dengan amunisi yang didatangkan juga oleh Polri.
Yang bernama RLV HAFG dengan bentuk yang dengan sebuah amunisi yang sebenarnya ini juga cukup berbahaya.
Sebenarnya jika memang digunakan dalam kondisi-kondisi yang non militeristik seperti itu.
Namun memang dalam pernyataan kemarin malam dari Brimob Polri sendiri menyatakan bahwa.
Ini tidak digunakan untuk dalam kondisi misalnya huru hara seperti itu.
Karena senjatanya bisa digunakan, isinya bisa digunakan dengan gas air mata, namun ketika diisi dengan amunisi yang sudah diletakkan oleh Polri tersebut.
Itu hanya bisa digunakan ketika ada operasi-operasi, misalnya menurut Polri juga yang sudah mereka lakukan di Poso.
Ataupun misalnya di Papua, ataupun digunakan ketika Densus Anti Teror 88 harus membubarkan atau harus.
Teroris, terduga teroris ini keluar dari sarangnya seperti itu. Baru amunisi sejenis granat RLV inilah yang akan digunakan.
Jadi sebenarnya senjatanya sendiri tidak bermasalah, namun isi amunisinya yang harus juga diperhatikan.
Peruntukannya apakah untuk membubarkan massa atau untuk misalnya untuk melumpuhkan teroris seperti itu.
Baik Angga, ini mungkin terdengarnya amunisi ini ada bentuknya juga yang terlihat seram.
Tapi katanya tidak mematikan.
Apakah ini benar dan seberapa banyak senjata ini dibutuhkan untuk kebutuhan kita, terutama untuk Brimob?
Ya, Olivia, sekali lagi memang.
Untuk jenis senjatanya sendiri, stand alone grenade launcher, sekali lagi tidak berbahaya selama diisi dengan amunisi gas air mata seperti itu.
Dan untuk jumlahnya sendiri memang dari kepolisian tidak menyebutkan secara rinci, namun yang pasti dari pernyataan mereka beberapa waktu.

Ribu di antaranya ini sudah bisa dipenuhi oleh PT Pindad.
Nah, 10.000 lagi inilah yang harus diimpor dari luar.
Dan inilah yang juga tadi sedang dibicarakan oleh Menko Polhukam Wiranto bersama jajarannya dari PT Pindad.
Kemudian dari BIN, dari Kepolisian Republik Indonesia, dan juga dari TNI, terutama dari Badan Intelijen dan Strategis.
Untuk pengadaan 10.000 pucuk senjata dari luar ini atau impor ini, pengadaannya mungkin harus lebih berhati-hati.
Seperti itu. Karena memang dalam Undang-Undang Informasi Keterbukaan Publik, Undang-Undang Nomor 14 Tahun 2008.
Menyebutkan bahwa masyarakat perlu tahu beberapa hal yang juga memang penting untuk mereka.
Namun ada beberapa pengecualian, di antaranya adalah salah satunya ketika menyangkut dengan pertahanan dan keamanan negara.
Dan inilah yang tadi ditegaskan juga oleh Wiranto bahwa.
Sebenarnya isu ini tidak perlu menjadi konsumsi publik. Namun karena sudah terburu, sudah kadung diketahui oleh publik.
Akhirnya tadi malam dari Polri dalam hal ini adalah dari Brimob dan juga dari Humas.
Ini menjelaskan meskipun tidak secara rinci tentang jumlah dan penggunaannya untuk apa, Olivia.
Oke, ini sesuatu yang sebenarnya bukan menjadi, harusnya tidak menjadi konsumsi publik, tapi sudah terlanjur diketahui.
Apakah kita juga mengetahui
Sejauh ini peruntukannya dari 10.000 pucuk senjata itu akan didistribusikan ke wilayah mana, ke area mana?
Dan untuk armada apa saja dibutuhkannya?
Ya, memang kembali lagi tidak secara rinci dijelaskan oleh Polri sendiri, oleh Humas Polri.
Dari 10.000 ini yang dari impor ini dan juga 5.000 yang disediakan oleh Pindad.
Namun secara umum memang digunakan salah satunya untuk mempersenjatai polisi-polisi.
Yang berada di lapangan seperti itu, dan juga tentu saja untuk Densus 88.
Dan mengenai bagaimana medannya di mana saja dan siapa saja yang menerima memang tidak dijelaskan secara rinci.
Masih kita harus tunggu dan juga kita nanti meminta juga pernyataan resmi dari Wiranto.
Karena Menko Polhukam juga tadi menyebutkan bahwa nanti akan ada masanya ketika pembicaraan sudah selesai.
Seperti itu baru beliau akan membicarakannya kepada publik melalui para wartawan.
Baik, Angga Dwi Putra.
Terima kasih laporannya Angga, melaporkan dari Jakarta.